Tidak terima atas perlakuan satpam terhadap seorang konsumen, puluhan warga di Tasikmalaya menyerbu dan menutup paksa sebuah toko.
Peristiwa ini dipicu saat seorang konsumen dituduh mencuri dan diminta menanggalkan pakaian.
Untuk sementara, kegiatan operasional toko dihentikan.
Ratusan massa dari berbagai elemen dan organisasi masyarakat di Kota Tasikmalaya mendatangi toko aksesoris Ratu Paksi di Jalan Sukalaya, Kecamatan Cihideung.
Mereka sempat merusak papan nama toko dan menutup paksa toko.
Massa kecewa dengan tindakan petugas keamanan toko yang dianggap telah melecehkan seorang warga.
Dari informasi yang sampai ke warga, seorang perempuan berinisial AK dituduh mencuri karena alat detektor yang ia lewati berbunyi.
Saat pemeriksaan tidak ditemukan barang milik toko.
Kemudian AK dibawa ke toilet oleh satpam perempuan dan diminta menanggalkan pakaian.
Korban kemudian melaporkan tindakan satpam ke polisi.
Namun merasa laporannya belum juga ditindaklanjuti, korban pun menyebarkan kasusnya.
Pengelola toko mengakui kejadian itu, namun menyatakan bahwa tindakan Satpam adalah inisiatif Satpam dan bukan perintah pengelola.
Untuk meredam amuk massa, petugas Satpol PP meminta agar aktivitas toko dihentikan sementara.
Sedangkan kelanjutan kasus hukumnya ditangani oleh kepolisian.
Kami dari Polres Tasikmalaya Kota sudah langsung menerjunkan personil reskrim, penyidik untuk melaksanakan pemeriksaan-pemeriksaan awal penyelidikan.
Nanti akan ditindaklanjuti apabila ditemukan unsur pidana akan ditingkatkan menjadi penyidikan, kemudian kita proses.
Polresta Tasikmalaya meminta.
Warga untuk bersabar dan tidak terpancing provokasi.